Hanya pernah saya dengar. Ya.
Dikatakan hakim yang telah.
Umurnya belum 55 tahun.
Katanya seperti itu ya draftnya.
Dengan format seperti itu.
Pasal 28 tidak boleh ada orang.
Dan surutnya lama lagi. Dan surutnya Iya. Lama lagi.
Prof Hamid dengar kabar.
Untuk mengubah komposisi hakim MK.
Anda target itu hakim tertentu.
Prof Hamid sama yang kita kan beda dong sumbernya.
Nggak mungkin dengerannya jadi tukang warteg kan.
Apa cara yang paling taktis untuk melawan itu?